Sebelum mengulas lebih jauh, yuk kita cari tahu dulu asal-usulnya.
Deep dish pizza dahulu diperkenalkan oleh imigran asal Italia Richard Ricardo.
Yang membuka restoran bernama Pizzeria Uno di Chicago, Amerika Serikat pada 1945.
Tak ada yang dapat memastikan mengapa ukuran pizza ala Chicago lebih tebal dari pizza Italia.
Sebagian berspekulasi tebalnya pizza menyesuaikan dengan porsi makan orang Amerika.
Pemilik restoran telah memodifikasi ukuran pizza.
sehingga pizza yang tersebut tidak terlalu tebal
sebanyak dua kali
Lantaran bersaing dengan restoran pizza baru yang menawarkan ukuran jumbo.
pemilik restoran telah menawarkan ukuran pizza yang tersebut tidak terlalu tebal
Thing they served in the 40s was just pizza. So you had a lot of forces coming together, and what we have now is a modestly thick crust, but they put a lot of cheese on it. But the crust that they do have has a lot of fat in it, which means they have a lot of calories.
In it. So compared to a typical Italian pizza, it's got much more calories than a typical Italian pizza that you would find in Naples. Tak mesti ke Chicago untuk merasakan pengalaman menikmati di

Paman Sam. Proses pengolahan pizza ala Chicago tak jauh berbeda dengan pizza pada umumnya. Septian, koki spesialis pizza ini memeragakan cara membuat tipis pizza original dengan topping daging cincang.
Saya pun tertarik mencoba membuat deep dish pizza, namun dengan varian topping vegetarian. Kita pakai zucchini. Oke. Ya. Dan ini eggplant. Eggplant. Ya, ada onion. Ada green paprika and red paprika. Oke, ini berarti harus dipotong-potong terlebih dahulu. Iya, benar sekali. Kemudian di bake. kita Bake. Iya. Oke, memakan waktu kurang lebih berapa lama? Kalau kita nge-bake dengan suhu 200 derajat itu kurang lebih 15 menit. 15 menit, Oke. ya. Kita potong bareng-bareng kalau gitu ya? Boleh. Oke. Hati-hati jarinya, Kak. Potongan sayur ini dibumbui ala ratatouille, yakni ditaburi jintan putih,
Cabai, garam, olive oil, dan lada hitam, kemudian dipanggang di dalam oven. Sembari menunggu ratatouille matang, saya menggiling adonan dengan roll kayu, membentuk adonan pipi bundar sebagai kulit pizza di dalam pan. Ini harus ditaburin tepung dulu biar nggak lengket. Ini kita buletin, lalu pakai ini. Kita roll gitu. Didorong. Iya, pelan-pelan aja. Sampai seberapa? Pelan-pelan aja ya. Iya. Seperti udah benar? Belum. Kenapa dia nempel, Chef? Iya. Ini sebenarnya agak kena tepungin dikit. Maaf. Berarti ditepungin. Iya. Adonan kulit pizza lalu dicetak di dalam
Pan berdiameter 8,5 inci atau sekitar 21,5 cm. Deep dish itu dia lebih kayak pie ya, Kak. Pie. Makanya dia menggunakan pan ini ya. Ya, dan Iya, benar sekali. Dan juga kan kandungan di dalam dough-nya dia berbeda dari pizza biasa. Ya. Kalau dia mengandung butter kalau ini. Pannya ini sendiri saya lihat nih ukurannya tingginya bisa sampai 6 7 7 cm. 7, ya, 7 cm. Wah. Iya. Ya, tinggi pan ini yang membuat isian topping deep dish pizza melimpah ruah. Ini yang bikin orang ngiler kalau misalnya ngelihat Deep dish ditarik. Deep dish. Aduh, saya udah nggak sabar. Ini biang keladinya. Biang keladi. Penyebab orang bisa ngiler Karena cheese-nya ini yang bikin ketika ditarik kemudian ada yang nempel. Karena cheese-nya. Iya, benar.
Nempel ya. Iya, benar. Meleleh-meleleh ya kan, seperti hatiku asik. Nah, di sini juga sama. Ini kuncinya. Ini kuncinya di sini.
Untuk mendapatkan efek chewy atau kenyal, keju mozzarella justru mendominasi sebagian besar.
Toppingnya. Hampir sudah lebih, bisa dibilang lebih banyak dari crustnya sendiri ya. Iya, benar. Justru.
Lebih tebal dari crustnya sendiri. Isinya bisa dibilang sebagian besarnya adalah mozzarella. Mozzarella. Wow.
Lalu kita isi dengan ini dia ratatouille kalau kita sebut ya. Nah, one of my favorite ini. Iya, langsung kita masukin, Kak. Tinggal, oke, Mas. Ya. Masukin. Sepintas mengolah adonan.
Pizza, menaburkan isian hingga melumuri toppingnya dengan saus marinara terkesan mudah. Ternyata
Semakin tebal pizza, semakin sulit memastikan tingkat kematangannya. Ya, Tantangannya adalah saya
Yakin karena ini tebal, jadi memastikan untuk dia benar-benar matang sempurna. Dan juga
Iya benar. Yes. Dan juga dough-nya juga kan kita beda dari yang lain. Gitu. Dari pizza.
Biasa beda. Kandungannya beda. Karena dough untuk bibi sendiri dia mengandung butter. Oke.
Ya, kalau untuk Italian dan New York kan dia nggak pakai butter. Nah, itu ngaruh nggak ke
Misalnya dari proses masaknya jadi menjadi kesulitan sendiri. Iya. Apa kesulitannya di
Kalau di santangan ini? Kalau mengandung butter dia kan agak basah dan juga dia cepat brown. Makanya.
Kita harus mencari suhu yang pas. Oke, rata. supaya Dia tidak, iya, merata matangnya.
Olahan pizza saya siap dipanggang. Nextnya nih berarti tinggal masuk ke sini ya. Tinggal masuk ke dalam oven. Oke. Taruh, dorong.
Pizza buatan saya. Dan Chef Cepi pastinya. Saya cuman nebeng-nebeng doang.
Proses pemanggangan pizza di tungku memakan waktu setidaknya 20 menit. Anda
Harus sedikit bersabar jika memesan deep dish pizza. Meski proses pembuatan dan pemanggangan relatif lama,
Tapi sepadan dengan sensasi kala menyantapnya. Yes, pizza saya akhirnya siap disantap. Bila di
Chicago, deep dish pizza disajikan langsung di atas pan pemanggangan, tapi di sini pizza dilepas.
Dari pan dan disajikan di atas piring kayu. Bukan tanpa alasan, resto ini berkonsep keluarga, sehingga
Rentan disentuh anak-anak ketika disajikan di atas pan yang masih panas. Secara umum.
Rasa topping dan juga keju hampir sama. Tapi ternyata di dalamnya kalau saya lihat.
Cukup berbeda dari mungkin kayak ada rempah ya. Sedikit ada rempah dari Indonesia juga. Oke. Jadi.
Go lokal istilahnya. Betul. Silakan, Pak. Baik. Tak ada aturan baku apakah makan deep dish pizza sebaiknya menggunakan tangan atau garpu dan pisau. Namun,
Karena teksturnya yang tebal dan isian yang kaya, menggunakan tangan cukup sulit. Tidak seperti pizza.
Italia yang dapat dilipat. Tidak hanya chewy dari kejunya saja, tapi dia ada sedikit yang bisa.
Bikin ada yang digigit kayak gitu. Oke, saya ngerti. Biasanya kita kalau makan pizza tebel,
Pinggirannya dibuang. Betul. Iya kan? Iya. Sementara kalau ini barusan saya nyoba, ya. Bisa saya tunjukkan mungkin lebih dekat.
Ya udah dekat-dekat sini, mampir. Kita lihat langsung. Nah, ini apa Dias ya? Ya. Tuh, pinggirannya ini.
Kalau dilihat tebel banget dan cenderung orang kayaknya kalau misalnya yang udah makan topping.
Dan tengahnya males makan. Betul. Tapi dengan dibuat tekstur seperti biskuit tadi, jadi nggak. Iya.
Akan kebuang gitu. Betul. Jadi kemakan semuanya. Oke, nice idea. Secara diameter tidaklah
Besar, tapi ketebalan pizza setinggi 7 cm membuatnya seolah dibentuk dari dua lapis pizza biasa. Tentu
Saja, seporsi deep dish pizza tak mungkin disantap sendirian. Satu porsi bisa dinikmati 4 hingga 5.
Orang. Keras bagian bawahnya. Nih kalau saya tadi atas toppingnya, kemudian keras bawahnya. Sepintas.
Itu memang ya itu biskuit, tapi masih lembut.
Nggak yang kalau biskuit kan biasanya ada yang kayak yang sifatnya hancur di mulut gitu kan.
Ini masih digigit seperti somehow ada layer-layer gitu. Iya. Pengalaman menyantap deep dish pizza tak hanya pada
Cita rasanya. Tampilan yang menggiurkan serta sensasi menarik-narik keju berbalut dengan
Gigitan pinggiran roti yang renyah. Begitu memanjakan lidah dan yang pasti mengenyangkan. Roni Satria.
Septiadi Pradana.